Seperti yang kita ketahui, Partai Islam Damai dan Aman atau Idaman yang diketuai oleh Rhoma Irama hingga kini terus melakukan perlawanan hukum terhadap KPU.
Pasca penyelenggara pemilu tidak meloloskan partainya masuk ke dalam parpol peserta pemilu 2019.
Gugatan ke PT UN dan juga DKPP tengah dilakukan partainya.
Ya, lalu seperti apa proses gugatan tersebut dan mengapa Partai Idaman dinyatakan tidak lolos?
Untuk membahasnya sudah ada langsung bersama kami Ketua Umum Partai Idaman Haji Rhoma Irama.
Selamat pagi dan selamat datang di studio After 10.
Bang Haji, kemarin kita sudah mendengarkan dan juga sudah kami beritakan soal sidang perdana.
Dari sidang perdana kemarin apa yang akhirnya sempat dibahas juga, Bang?
Sidang perdana itu cuma apa namanya kita menyatakan gugatan, keberatan atas sikap KPU yang tidak meloloskan kita sebagai peserta pemilu.
Bahwa banyak pelanggaran yang dilakukan oleh KPU tentang undang-undang.
Misalnya sipol itu tidak ada di undang undang pemilu.
Kemudian keputusan MK nomor 53 bahwa semua partai harus diverifikasi.
Tapi kami sampai saat ini belum diverifikasi.
Yang mereka lakukan adalah baru penelitian administratif.
Nah, itu pun.
Dengan penelitian itu mereka dengan seenaknya men-TMS kan Partai Idaman kurang lebih di 257 kabupaten.
Tidak memenuhi syarat.
Itu hanya dengan TMS nomor 7 yang tidak ada juga di dalam peraturan KPU dan tidak ada di dalam undang-undang.
Undang-undang cuma menyatakan TMS itu hanya
Misalnya menjadi TMS karena ada polisi.
Tentara, PNS, dan sebagainya.
Nah, kita di TMS ini dengan poin yang ketujuh yang dibuat oleh KPU sendiri yang itu tidak ada di undang-undang.
Jadi memang pada dasarnya sebelum masuk ke tahap verifikasi saja dari tahap administrasi.
Partai Idaman dinyatakan tidak lolos pada waktu itu ya Bang.
Dan ini akhirnya dibawa. TMS yang mereka buat sendiri di luar undang-undang yang berlaku.
Terdapat poin-poin baru yang sepertinya ini membuat Partai Idaman merasa diperlakukan.
Tidak adil lah istilahnya begitu ya, Bang.
Nah, dalam perkembangannya selain partai baru, Mahkamah Konstitusi juga sempat memutuskan.
Agar KPU ini melakukan verifikasi faktual kepada partai lama.
Kalau terkait hal itu bagaimana menurut Bang Aji?
Ya, itu teknis barangkali nanti yang kompeten sekjen untuk kuasa hukum kami.
Tapi yang kami tahu bahwa itu nomor 53 itu memang usulan idaman yang diterima oleh MK bahwa.
Kita minta semua partai diverifikasi, baru ataupun baru, baru ataupun lama.
Alhamdulillah itu memang MK mengabulkan gugatan dari Partai Idaman nomor 53 itu.
Kemudian yang saya katakan tadi bahwa kami tidak merasa pernah diverifikasi.
Verifikasi itu artinya kan meneliti kebenaran dari apa yang tertuang di dalam administrasi ini.
Dicek dulu. Bahkan saya saja ketua umum dibilang TMS.
Untuk alasan apa, Bang? Di
Diberi keterangan tidak untuk alasan apa? Untuk abang sendiri saya sebagai ketua umum tidak memenuhi syarat. Domisili.
Karena misalnya domisili DPP itu di Jakarta Timur, sementara KTP saya di Jakarta Selatan.
Ini ketua umum TMS.
Jadi saya sendiri sebagai ketua umum tidak memenuhi syarat gitu.
Begitu juga sekjen.
Nah, sementara bendum kami yang berbeda domisili dan kantor kami itu MS.
Jadi ini diskriminatif itu sangat jelas banget gitu.
Nah, selain ke PT UN, kami tahu juga Bang Haji sudah melakukan berbagai macam langkah pendekatan juga ya.
Untuk bisa melakukan gugatan ini agar Partai Idaman masuk ke pemilu 2009.
Termasuk untuk meminta masukan dari partai yang lama.
Misalkan saja kita lihat bersama ada Zulkifli Hasan yang kemudian datang ke sidang perdana, Bang.
Oh enggak, Pak Zulkifli dalam kapasitas sebagai ketua MPR.
Beliau adalah mewakili rakyat ya.
Jadi beliau harus berpihak kepada semua rakyat.
Dan harus mengerti apa masalah-masalah rakyat.
Saya cuma mengumumkan kepada Pak Zulkifli selaku ketua MPR.
Bahwa kami merasa diperlakukan tidak adil.
Tidak ditegakkannya azas pemilu jujur dan adil.
Ini kami tidak merasakan itu gitu.
Jadi Pak Zulkifli dengan keikhlasan, ketulusan dalam kapasitas Ketua MPR.
Beliau berhak, punya kewajiban, punya kompetensi untuk apa yang terjadi di dalam rakyat itu.
Jadi beliau kemarin meninjau lah.
Hmm.
Tidak ada tanggapan khusus, Bang, soal langkah yang kemarin sudah dilakukan di sidang perdana dari Zulkifli Hasan?
Kehadiran Pak Zulkifli itu buat kami satu dukungan moral ya.
Juga terutama buat para kader idaman.
Yang penting begini, bahwa kami akan berjuang sampai titik hukum terakhir.
Karena kami merasa belum diperlakukan.

Nah, sementara yang mereka luluskan itu dibandingkan dengan idaman, rakyat ini tahu.
Nggak usah saya sebutkan lah nama-nama partai yang mereka luluskan, partai-partai baru.
Kan jauh gaungnya Idaman jauh lebih bergaung.
Jauh lebih eksis.
Jauh lebih lengkap.
Ini kok nggak lulus kami ini.
Sementara kami pernah mengajukan data.
Pada sidang-sidang mediasi dan adjudikasi di Bawaslu.
Ini ada partai-partai existing yang manipulatif data-datanya.
Ya, termasuk sipol bodong itu?
Kemudian ada juga partai-partai yang blank card aja gitu ya.
Kemudian di provinsi A ini nggak ada.
Ada lagi yang.
Provinsi Sulawesi Utara.
Tapi kepengurusannya Sleman kayak gitu.
Kalau nggak salah ya.
Dan kami sudah buktikan itu.
Dan sudah disaksikan media karena waktu itu kami gelar juga di depan awak media.
Tetapi Bawaslu tidak melakukan investigasi terhadap KPU.
Atas keterangan-keterangan, atas data yang kami temukan.
Mereka membiarkan seperti itu eksis.
Seperti itu saja.
Pada saat sidang ya yang dilakukan oleh Bawaslu ya.
Di mediasi dan adjudikasi.
Saat mediasi dan juga judikasi.
Kalau untuk soal novum-novum atau bukti yang kemudian dibawa, itu hal yang tadi Abang sebutkan juga dibawa pada sidang gugatan PT UN ini, Bang?
Pasti nanti kita semua data itu pasti akan kita serahkan.
Bahwa kami itu lengkap.
Kami akan tunjukkan nanti mungkin lebih dari 40 kontainer akan kami bawa ke sana.
Semua berkas-berkas dan juga bukti-bukti akan dibawa ke sana untuk kemudian.
Saya buktikan bahwa kami ini partai besar.
Partai yang eksis dan partai yang punya pendukung, punya pengurus.
Yang memang seharusnya kami disertakan sebagai peserta pemilu.
Berarti Partai Idaman ini juga kemudian akan mengajak kembali.
KPU begitu untuk kembali ke masalah verifikasi itu ya, Bang ya? Bahwa.
Kalau menurut keputusan MK kemarin, verifikasi, nggak ada administratif faktual itu nggak ada.
Sementara KPU sendiri memiliki tahapan administrasi dulu, baru setelah itu ada verifikasi, verifikasi faktual begitu ya.
Dan sebagainya seperti itu.
Jadi intinya bahwa semua bukti-bukti akan benar-benar dikumpulkan dalam sidang gugatan PTUN ini karena.
Mau tidak mau ini bisa, boleh tidak, setuju tidak Bang kalau saya katakan ini pintu terakhir Partai Idaman juga untuk bisa maju ke pemilu.
2019. Ya, memang PTUN.
Sudah menjadi langkah terakhir ya, Bang?
Secara hukum ya, secara hukum ya.
Iya, tapi bagi partai idaman ada langkah-langkah lain, Bang.
Artinya berjuang itu ya bukan hanya harus melalui partai politik.
Seandainya kami misalnya juga tidak diluluskan oleh mereka, yang penting rakyat tahu.
Bahwa inilah, kan saya pernah mengatakan waktu Bawaslu tidak melakukan investigasi terhadap temuan kami.
Pak Semi katakan bahwa ternyata Bawaslu KPU tidak profesional, tidak berintegritas, dan tidak kredibel. Gitu.
Sementara besok juga kita akan mendengarkan bersama.
Dari pihak KPU di sidang PT UN itu ya.
Ada tanggapan Bang dari kader-kader pengurus?
karena kita tahu partai idaman sudah didirikan dua ribu lima belas
Mereka umumnya heran, loh, partai A kok lulus, di kami kok nggak ada itu.
Hampir seluruh Indonesia, termasuk Jakarta. Loh, ini lulus, ini lulus.
Di mana partai itu?
Kami nggak ketemukan kantornya gitu.
Ya gitu. Tapi lulus.
Jadi intinya semua kader juga pastinya siap ya Bang untuk bisa bersaksi bahkan. Ya.
Berjuang.
Soal segala macam hal berkaitan dengan partai idaman.
Dan tentunya kami akan lanjutkan lagi nanti perbincangan bersama Ketua Umum Partai Idaman Rhoma Irama.
Usai jeda berikut ini, tetaplah.
Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di After 10 dan kami tentunya masih bersama dengan Ketua Umum Partai Idaman Haji Rhoma Irama yang juga dikenal sebagai Raja Dangdut.
Nah, ini juga yang mungkin ingin kami tanyakan.
Kalau di dunia musik, Haji Rhoma Irama itu sudah menjadi raja lah istilahnya.
Sudah Apa kemudian?
tetap membuat Anda kuat dan maju ke dunia politik?
Jadi begini, mungkin karena ayah saya seorang tentara ya.
Beliau adalah Kapten Burda, Komandan Detasemen Garuda Putih di Tasikmalaya dulu.
Mungkin darah darah katakanlah pejuang itu dari beliau ya.
Jadi sejak kecil memang antara agama, seni, dan politik itu sudah menjadi satu nafas dalam kehidupan saya.
Anda bisa lihat dari lagu-lagu saya, di sana pasti ada unsur agama.
Di sana pasti ada unsur politik.
Pasti ada unsur sosial.
Nah, jadi ghirah agama, ghirah politik itu tertuang semuanya dalam seni.
Misalnya sebelum Indonesia meratifikasi human rights dari PBB, saya sudah teriak-teriak melalui lagu Hak Azazi.
Gitu ya. Itu tahun berapa? Tahun 70 sekian gitu ya.
Nah, sebelum Indonesia membentuk KPK, saya sudah teriak-teriak berantas korupsi.
Hapuskan korupsi di segala birokrasi.
Artinya sebelum pemerintah teriak aku Pancasila, aku Pancasila.
Saya telah mengajak bangsa ini untuk menjadikan Pancasila sebagai filter.
Dari penetrasi kultural di era globalisasi ini. Gitu.
Jadi sekarang kenapa saya masuk ke politik ya?
Ternyata membangun bangsa, berkontribusi kepada bangsa ini melalui dakwah dan lagu saja nggak efektif gitu loh.
Saya kepingin berkontribusi dalam pembangunan nasional secara lebih konkret.
Makanya saya bikin partai, kira-kira seperti itu.
Jadi benar-benar ingin memberikan sumbangsih.
Lewat pemikiran dan juga gerakan-gerakan yang mungkin dilakukan bersama partai politik.
Konkret, kalau cuman lewat tablet, lewat lagu kan.
Just himbauan, just apa.
Tapi kalau kita dengan partai politik kan bisa ya melakukan decision decision yang penting untuk bangsa ini.
Itu ada kesulitan nggak, Bang?
Untuk beralih misalnya dari musik menuju ke dunia politik.
Atau semuanya mengalir secara natural saja?
Saya rasa saya nggak perlu berapa ya.
Karena saya pernah jadi anggota DPR RI.
Saya pernah menjadi anggota berjuang untuk partai sejak tahun 70.
Jadi buat saya politik bukan hal baru. Bukan hal baru.
Jadi nggak usah berapa namanya transformasi.
Natural saja itu sudah ada.
Karena pernah menjajah juga. Merupakan jiwa saya.
Betul.
Antara seni, politik, dan agama itu sudah satu nafas saya katakan.
Nah, jika memang betul nanti PT UN akhirnya menyetujui Partai Idaman sesuai dengan perjuangan Abang ya.
Masuk ke dalam pemilu 2019 itu ada tantangan baru, Bang.
Melawan partai-partai, bisa kita katakan seperti itu.
Karena sebagai rival dengan nomor urut yang berbeda, targetnya seperti apa, Bang?
Ya, kompetisi di dalam politik itu hal yang biasa.
Kompetisi politik bukan menjadikan perpecahan bangsa gitu.
Kita berbeda boleh karena.
Lain kepala pasti lain apa kan.
Yang pasti bahwa kita telah punya core di dalam kehidupan berbangsa ini, itu Pancasila.
Jadi apa pun perbedaan kita, tapi harus acuannya kepada Pancasila ini.
Jadi apa pun platform kita.
apapun manifestasi kita
Pancasila harus menjadi acuan dasar sehingga kita berbeda tapi tetap satu arah di dalam menegakkan NKRI.
Kalau kita lulus, insya Allah, insya Allah.
Insya Allah.
Insya Allah bisa terpenuhi ya Bang.
Tapi nampaknya perjuangan.
Masih tertahan sedikit ya Bang ya di PTUN ya.
Perjuangan dan doa harus selalu.
Karena tadi sebenarnya kita juga berusaha ingin menghubungi KPU dengan komisionernya Pak Arief Budiman.
Ada tim juga yang sudah kami persiapkan di sana.
Kami berusaha untuk bisa menghubungi.
Kemudian agar bisa berbincang juga secara langsung di sini, Bang.
Tapi nampaknya belum ada pihak dari KPU yang bisa memberikan keterangan terkait hal ini.
Tapi mungkin nanti jika di tengah-tengah perbincangan.

Ada pihak KPU yang bisa kami mintai keterangannya, bisa nanti kita berbincang bersama ya Bang.
Soal kembali lagi soal partai idaman, Bang.
Tadi Anissa sampaikan ada pertanyaan nih.
Kalau untuk Partai Idaman sendiri, jika sampai ini tentunya lolos begitu.
Jadi gini, bahwa sekarang ini.
Dambaan seluruh rakyat Indonesia adalah punya kedaulatan.
Berdaulat secara politik, berdaulat secara ekonomi, berdaulat secara budaya sosial seperti itu.
Yang ini yang kita belum merdeka sepenuhnya karena berbagai macam aspek kehidupan kita belum berdaulat secara penuh.
Saya rasa visi misi Partai Idaman adalah kita negara besar.
Negara besar, negara sangat kaya.
Oleh karena itu bangsa kita ini harus makmur.
Tidak boleh kemakmurannya hanya dimiliki oleh sekelompok segelintir manusia saja.
Sebuah bangsa yang begini kaya, natural resources kita luar biasa.
Apa yang ada di dalam Indonesia?
Tapi kenapa rakyatnya miskin?
Sementara ada segelintir orang yang luar biasa kekayaannya ini.
Ini harus dibenahi lah, harus diluruskan ya.
Bahwa yang namanya Pancasila itu apakah ini cuma slogan atau mau kita implementasikan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Kira-kira seperti itu.
Dan banyak hal-hal lain tentunya yang menjadi PR setiap rezim ya tentunya.
Siap rezim dan juga ini menjadi salah satu visi misi dari partai politik dan juga partai idaman ya Bang utamanya.
Nah, untuk menghadapi gugatan sidang-sidang lain, sidang-sidang selanjutnya.
Bang, apa yang sudah dipersiapkan lagi, Bang?
Karena besok kita memang sangat menantikan nih bagaimana pihak KPU akan memberikan kesaksian dan juga memberikan tanggapan soal gugatan.
Kalau itu ranah kuasa hukum.
Ranah sekjen ya.
Bukan ranah ketum saya rasa.
Pasti yang saya tahu bahwa saya sudah perintahkan semua kader Indonesia siap untuk menjadi saksi.
Terutama yang di TMS kan dengan angka 7.
Itu loh.
Yang angka yang tidak terdapat di undang-undang itu.
Dan mereka sudah siap hadir semuanya.
Untuk memberikan kesaksian.
Yang pastinya juga kita menantikan Partai Idaman plus juga dua partai lain ya Bang, yang saat ini juga mengikuti.
Berjuang juga untuk menjadi bagian dari pemilu 2019 ya.
Oke, nah kita akan bergeser dulu ya Daniar ke informasi selanjutnya.
Di mana sidang gugatan Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia dengan tergugat Komisi Pemilihan Umum KPU.
Pada Senin siang digelar Pengadilan Tata Usaha Negara.
Ya, dalam gugatannya, PKPI menggugat keputusan KPU nomor 58 yang dianggap tidak mempertimbangkan hasil verifikasi.